Kehebohan kembali terjadi di lingkungan Institut Pemerintahan Dalam Negeri Kampus Jatinangor, Sumedang, Jawa Barat, Selasa siang.
Pasalnya, pemberitaan mengenai aktivitas halal bihalal dan hiburan di lingkungan kampus IPDN di masa pandemi COVID-19.
Menjadi perbincangan di media sosial.
Tidak tanggung-tanggung, acara itu diikuti 4.000 lebih praja.
Yang sejak diterapkannya PSBB tidak melakukan aktivitas di luar kampus.
Pihak kampus menyatakan kegiatan tersebut merupakan kegiatan rutin makan siang bersama.
Hanya saja ditambah adanya hiburan dari pihak luar yang telah melalui prosedur kesehatan.
Acara kemarin adalah acara makan siang di tempat makan Praja, di jam makan Praja. Jam.
Jadwal makan raja itu jam 1 siang.
Dan itu sudah rutin setiap makan praja itu setiap pagi.
Siang dan malam, 3 kali sehari mereka makan.
Kebetulan saja di hari Lebaran kemarin.
Demi memotivasi Praja yang sudah kita karantina 80 hari lebih sejak tanggal 15 Maret.
Dalam peringatan Idul Fitri kali ini pihak IPDN melaksanakan salat Id di 35 titik di lingkungan kampus.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.